Pencarian korban longsor di Kecamatan Cisol, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat pada hari ke-6 masih berlangsung.
Sementara itu, korban yang terkena dampak longsor mengaku siap jika harus direlokasi.
Bencana longsor menimpa Dusun Cimapak, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat pada 31 Desember 2018.
Akibat kejadian ini sebanyak 100 orang terkena dampaknya.
Tercatat ada 30 kepala keluarga yang tinggal di daerah longsor tersebut, kehilangan sejumlah keluarga dan harta benda.
Salah satu yang menjadi korban ialah Deden Sudendi.
Deden merupakan salah satu korban selamat dari bencana longsor.
Namun seluruh harta benda dan rumahnya habis terkena longsor.
Beruntung, Deden beserta keluarganya berhasil menyelamatkan diri.
Deden mengharapkan bantuan pemerintah, termasuk relokasi dan pembangunan rumah.
Mengingat lokasi tempat tinggalnya sudah tidak bisa ditempati.
Ya, terkait pembangunan ya, relokasi pembangunan buat tempat masyarakat yang kena bencana.
Saya serahkan kepada pihak pemerintah saja, mau ditempatin di mana ya saya terima mungkin ya gitu.
Yang penting aman dan jauh dari bencana lagi.
Untuk mengantisipasi terjadinya kejadian serupa.
Pemerintah berencana melakukan relokasi terhadap korban bencana longsor Sukabumi.
Kebijakan dari pemerintah pusat adalah untuk merelokasi.
Tidak tinggal di wilayah yang sama sehingga di kemudian hari mereka tidak akan terdampak bencana.
Ini semata-mata untuk kebaikan dari warga itu sendiri.
Ya, maka kerjasama dengan pemerintah daerah.
Di mana pemerintah daerah akan mencari lahan-lahannya.
Lahan-lahan baru untuk dibangun rumah-rumah baru bagi korban bencana.
Nah, pembangunan rumahnya itu sendiri insya Allah akan dibiayai, dibantu oleh pemerintah.
Masih terus melakukan evakuasi untuk mencari korban hilang.
Franky Wijaya, Kabupaten Sukabumi.